Jadi kayak kalau di basket itu kita udah tau lah ya, udah sering lihat.
Jadi bagi kita warga berusia muda dan lain-lain, di luar yang punya komorbid dan lain-lain.